Aja membuat kesimpulan. Mama, Mama jangan sembarangan Mama membuat.
Kesimpulan. Kasihan dong anak-anak. Mereka udah dituduh macam-macam. Padahal mereka nggak berbuat apa-apa. Iya, tapi jujur, Pak, jujur Mama tuh takut, Pak. Mama takut mereka tinggal
Seatap, tapi mereka sama-sama menjaga jarak. Ma. Kamu udah sadar, Nak. Ya Allah, alhamdulillah. Pak, anak kita udah sadar, Pak. Anak kakak kamu udah sadar. Alhamdulillah, Nak.
Sudah sadar. Alhamdulillah. Enggak, aku harus ketemu sama Kamila. Jangan. Enggak, kamu nggak boleh pergi. Aku mau ketemu sama Kamila, Ma. Udah, tolong dengarkan Mama.
Kamu jangan paksakan diri kamu.
Kamu itu baru siuman.
Lagi pula Kamila itu bukan siapa-siapa kamu.
Jadi tolong deh.
Tolong kamu jangan siksa diri kamu.
Papa dan Mama minta kalian supaya tinggal di sini lagi.
Bukan karena kami ingin mencampuri rumah tangga kalian.
Tapi semata-mata hanya untuk kesembuhannya Taufan.
Kalau memang Mama dan Papa menanyakan hal ini sama Mila.
Secara pribadi sebenarnya Kamila tidak keberatan.
Fadil dan Kamila udah bangun.
Ngumpul semua di rumah. Jadi

Fadil sholatnya.
Kenapa nggak di kamarnya sendiri aja?
Sekalian sholat jamaah.
Fadil sholat di kamar Tovan.
Sholat di kamarnya.
Kamila sama Fadil.
Kenapa sholat sendiri-sendiri ya?
Mama sampai kaget.
Kenapa Mama bengong begitu?
Yuk kita sholat jamaah sama-sama.
Kita sholat subuh.
Sekalian kita ajak.
Anak-anak udah pada bangun semua belum ya?
Kamila sama Fadil kita ajak juga sekalian, Ma.
Loh, Mama kok jadi bengong sih?
Kamila dan Fadil.
Sudah sholat subuh.
Situ ya udah.
Tapi kok rasanya.
Rasanya ada yang aneh ya, Pak.
Ada apa, Ma?
Kamila dan Fadil.
Sholatnya sendiri-sendiri, Pak.
Maksudnya gimana sih, Ma?
Sholat di kamarnya sendiri.
Dan Fadil sholat di kamarnya Taufan, Pa.
Jangan-jangan mereka tidurnya tidak sekamar lagi, Pak.
Atau mereka pisah ranjang?
Ada-ada aja membuat kesimpulan.
Mama jangan sembarangan membuat kesimpulan.
Mereka udah dituduh macam-macam.
Padahal mereka nggak berbuat apa-apa.
Iya, tapi jujur, Pak.
Jujur Mama tuh takut, Pa.
Mama takut mereka tinggal seatap.
Tapi mereka sama-sama menjaga jarak.
Mama udah dong, Ma.
Mama jangan paranoid seperti itu.
Fadil itu tidur di kamarnya Tovan.
Itu kan gak ada yang salah.
Dia mungkin mengkhawatirkan keadaannya Tovan.
Mama sendiri tahu.
Fadil mengalami kecelakaan bersama-sama dengan Taufan. Dan
Dan dia tahu betul.
Betapa gawatnya saudara kembarnya itu.
Fadil yang paling berharap Taufan untuk cepat sembuh.
Kalau Kamila itu kan.
Dia kan lagi hamil.
Makanya dia perlu.
Untuk istirahat di kamarnya sendiri.
Jadi dia nggak nungguin Taufan semalaman.
Tapi Pa, feeling Mama.
Ya udah, sekarang gini aja.
Mama ambil air wudhu.
Terus kita berjamaah sholat subuh.
Nah, sekalian deh.
Kita doakan Kamila sama Fadil.
Semoga hubungan mereka semakin membaik kembali.
Cantik, itu siapa yang ngetok-ngetok pintu?
Siang, Bu. Apakah benar ini Jalan Asoka nomor 11?
Oh iya, benar, benar sekali.
Ini Bu, saya diminta mengirimkan mesin jahit ke alamat ini, Bu.
Sebagai tanda terimanya ini, Bu.
Dengan ibu siapa, Ibu?
Jadi benar kan, Mbak? Ini foto Mbak?
Apaan sih ya?
Terima kasih ya.
Tuh, Mama beli mesin jahit baru, sayang.
Mama jadi bisa buka usaha jahit di rumah.
Jadi mama kan nggak perlu cari kerja di luar.
Jadi semakin kecil kan kemungkinan untuk Papa Edo nemuin kita.
karir untuk kamu